Ibu cuman kepikiran masalah kamu sama Mike.
Kamu kan kemarin bilang kalau Mike itu curang, tapi kamu belum jelasin sama ibu.
El nggak mau ngebahas hal itu sekarang, Bu.
El udah telat.
Udah telat deh kayaknya.
Udah kelamaan di.
El, ini rotinya sama susunya gimana?
Habis dari sekolah, Bu?
Ojol bentar lagi datang kali.
Telepon dari siapa, Bu?
Orang kantor kok di reject?
Enggak, mungkin dia kepencet. Lagian juga ibu udah selesai kok ngobrolnya.
Kamu sendiri kenapa? Kok belum tidur?
Kepikiran El harus bayar uang penalti kayak gimana.
Sayang, kamu harus yakin.
Setiap masalah pasti ada jalan keluarnya.
Dan Tuhan gak akan ngasih kita cobaan di luar batas kemampuan hambanya.
Jadi kita nggak boleh putus berdoa, ya sayang.
Makasih ya, Bu, udah support El lagi dan lagi dan lagi.
Sayang, kalau kamu gak bisa tidur, ibu temenin kamu tidur ya.
Ibu tahu kalau ibu temenin pasti kamu langsung tidur, ya kan?
Aku kangen kamu yang dulu, Neng Beb.
Yang selalu perhatian dan mau maafin salah aku.
Sekarang aku rela berkorban dengan nyanyi live demi kamu.
Tapi kamu malah nyalahin aku dan benci sama aku.
dan benci sama aku
Ternyata bener kata orang.
Waktu itu bisa mengubah semuanya.
Deh lo. Udah gak dikejar lagi ya?
Sama anak IPS dan mahasiswa PKL itu.
Makanya sekarang lo naik ojol.
Aigo Aldino, lo tuh mau ngalahin akun lambe-lambean di Instagram ya?
Soalnya nih ya, gue liat-liat lo tuh suka banget nyinyirin orang.
Nih ya Aldino, daripada lo ngurusin hidup gue.
Karena gue juga selalu kasian ngeliat lo ditolak sama Michelle.
Kayaknya aman deh kalau gue angkat sekarang.
Mumpung gak ada Michelle sama yang lain.
Ponakan tante paling ganteng sedunia.
Eh, nanti kamu pulang sekolah mampir ya ke kafe Tante ya, oke?
Aku gak janji ya, Tante.
Ih, kamu harus janji dong ganteng, handsome.
Pokoknya kamu harus janji sama tante kamu mau datang ke kafe.
Karena ada sesuatu yang pengen Tante bilang sama kamu.
Kalau Michelle, dia udah gak kerja lagi di kafe Tante.
Pak Tarno, kagetin aja.
Eh, itu mobil kamu mesinnya masih nyala.
Lagian kenapa parkir mobil di situ?
Kan parkiran mobil ada sebelah sana.
Oh ya, saya lupa, Pak. Makasih udah ingetin ya.
Saya tinggal dulu ya.
Mike bilang El salah paham sama dia.
Aku gak ngerti apa yang sebenarnya terjadi.
Semalam juga El bilang kalau Mike itu curang.
Gue gak apa-apa.
Ini ya susunya.
Ibu gak nyembunyiin sesuatu kan dari El?
Ibu gak apa-apa, beneran deh, ibu gak apa-apa.
Minta ibu jangan bohongin El ya.
El percaya sama ibu soalnya.
El, ibu cuman kepikiran masalah kamu sama Mike.
Kamu kan kemarin bilang kalau Mike itu curang, tapi kamu belum jelasin sama ibu.
El nggak mau ngebahas hal itu sekarang, Bu.
El udah telat. Udah telat deh kayaknya. Udah kelamaan di.
El, ini rotinya sama susunya gimana?
abis dari sekolah bu
Ojol bentar lagi datang kali.
El pamit ya, Bu.
Ibu kalau ada apa-apa kasih tau El ya. Ya.
Fa, ini tuh menyangkut masalah Michelle.
Gue yakin Mike itu punya niat terselubung.
Dia pasti gak akan ngebiarin gitu aja, Fak.
Tapi sekarang Rifki gak ada.
Masa kita sebagai sahabatnya Rifki ngebiarin dia gitu aja?
Gue tetap harus cerita sama mereka, Pak.
Kalau gitu gue gak cerita ya sama lo.
Ya ampun mama eh.
Ini tuh masih pagi-pagi, kawan.
Kenapa kamu orang berdua ini berdebat lah? Hah?
Ini tanda-tandanya kamorang berdua ini mau putus.
Ya ampun mamae.
Kawan, beta ini toh tidak berniat sama sekali untuk merebut Nona Riva.
Kecuali, kecuali ini ya, beta bilang.
Kalau dorang berdua ini benaran sudah putus toh.
Ya sama aja lu mau ngambil posisi Farel dari Riva lah.
Rese ya lo.
Iya, terus lagian kenapa pagi-pagi lagi kamu orang berdua ini sudah berdebat?
Cerita masalahnya apa.
Katorang sebagai sahabat yang ada di sini siap untuk dengar.
Betul toh, kawan-kawan?
Lagi bahas masalah Mike gantiin Michelle nyanyi di cafe.
Kayaknya gue ketinggalan banyak nih.
Lo semua tahu kan kalau Michelle itu sekarang kerja di kafe jadi penyanyi.
Nah, kemarin itu Michelle ngundurin diri.
Dan masalahnya, owner kafenya itu gak terima.
Dan nuntut Michelle buat bayar penalti ratusan juta.
Karena dia udah ngelanggar kontrak, Div.
Nona Ipa ini toh dia paling susah sekali dimengerti ya.
Sudah baik toh, kawan-kawan.
Dia dapat kerja jadi penyanyi di kafe.
Sekarang malah dia mengundurkan diri.
Akhirnya apa? Dia kehilangan pekerjaan.
Ditambah lagi dia harus bayar penalti.
Gawat sudah ini.
Tapi masalah intinya bukan itu, Div.
Jadi ale jelaskan masalah besar ini dari tadi.
Ternyata ini baru pembukaannya ka?
Ya kau sudah ale jelaskan toh, kawan.
Bahkan nggak dibayar.
Gak masuk akal sih.
Mike gak dibayar, pasti ada tujuan lain.
Lu juga mikir kayak gitu kan?
Lo tuh jangan gampang percaya kalau si Mike itu tulus ngebantuin Michelle.
Pasti ada masalah terselubung.
Beta punya feeling ini toh.
Murid perdamaian itu dia pasti lagi berusaha untuk dapatin hatinya nona kepala batu itu.
Kurang tegas, yang tegas.
Makasih ya, Pak, udah bayar pakai.
Diantar ojol ya?
Saya doain pacarnya cepat sembuh ya, Mbak.
Bukan pacar, tapi.